Seorang pengendara motor mengejar pencuri sepeda motor yang kabur.
Di kawasan Muara Karang, Pluit Penjaringan, Jakarta Utara pada Rabu siang tadi.
Pengendara itu juga berusaha menendang pencuri agar terjatuh sambil terus berteriak maling.
Pencuri itu kemudian berbalik arah dan justru terjatuh di jalan raya.
Warga yang mengetahui kejadian itu langsung menangkap pencuri itu dan menghakiminya.
Polsek Penjaringan kemudian mengamankan pencuri dari kerumunan massa.
Dan membawanya ke Mapolsek Penjaringan.
Sebelumnya pencuri itu mengambil sepeda motor milik pembeli di sebuah minimarket.
Melihat motornya dibawa kabur pencuri, korban berteriak minta tolong ke warga.
Seorang pengendara motor yang mendengar teriakan korban lalu berupaya mengejar pencuri.
Hingga terjadilah kejar-kejaran itu.
Pencurian sepeda motor di siang hari juga terjadi di kawasan padat penduduk.
Di wilayah Karangtengah, Kota Tangerang, Banten, Senin lalu.
Dua pencuri terekam kamera pengawas di Jalan Haji Samir.
Mendatangi sejumlah sepeda motor yang diparkir di pinggir gang sempit.
Salah satu pencuri kemudian turun dan merusak kunci kontak salah satu motor.
Lalu membawanya kabur dengan cara didorong ke arah depan.

pencuri yang terjadi di kawasan padat penduduk

Anak korban yang akan pergi tak menemukan motor ayahnya yang diparkir di samping rumahnya.
Berbekal rekaman CCTV, korban sudah melapor ke polisi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.